Pesawat Garuda 271 tujuan Banyuwangi Cengkareng.
Yang seharusnya mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Terpaksa mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Kasubdis Penum Dispen AU, Kolonel Muhammad Yuris.
Membantah kalau pihak TNI AU melarang penumpang untuk turun pesawat.
Larangan penumpang turun dari pesawat yang mendarat darurat di bandara.
Yang bukan tujuan bandara akhir penerbangan.
Sudah diatur dalam peraturan penerbangan internasional.
Saya luruskan sekali lagi bahwa TNI AU tidak bukannya melarang.
Tapi aturannya memang seperti itu.
Namun ground support atau dukungan-dukungan di darat.
Misalnya refuel, mengisi bahan bakar, itu boleh.
Kemudian snack, kemudian makan.
Nah, untuk waktu yang lama, misalnya ada kerusakan sistem.
Yang membutuhkan waktu lama, penumpang bisa turun sejenak di terminal.
Tapi tidak boleh keluar terminal.
Setelah kondisi cuaca dinyatakan aman.
Pesawat Garuda 271 akan kembali terbang menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Yang menjadi tujuan akhir penerbangan.
F. Rizal, Jakarta.